Tebet Eco Park adalah salah satu taman di selatan ibu kota Jakarta yang banyak dikunjungi warga saat
Libur Lebaran. Sejak dibuka pukul 8 pagi, Tebet Eco Park ramai dikunjungi warga ibu kota untuk
Menghabiskan libur Lebaran bersama keluarga. Beragam aktivitas dilakukan oleh warga, mulai
Berolahraga, bermain bersama anak, hingga duduk bersantai di sekitar taman. Di taman seluas 7,
Hektare ini ada 8 zona yang dapat dimanfaatkan warga, di antaranya zona Children Playground, Infinity.
Boardwalk. Nah, salah satu zona yang banyak diminati oleh pengunjung adalah Children Playground. Pengunjung
Tak hanya berasal dari Jakarta Selatan, tapi dari Jakarta Utara hingga Depok. Dari Jakarta Utara, Teluk Gong. Dari Jakarta Utara. Iya. Ini kan jauh banget ya, Bu. Iya. Kenapa milih Tebet Eco Park?
Karena luas sih, terus suasananya juga enak ya buat anak-anak bermain dan udah pasti gratis.
Karena seru permainannya ya banyak-banyak, ada trampolin dan lain-lain. Karena interaksi.
Dengan lingkungannya bagus di sini ya, permainannya juga beragam gitu.

di sana children playground ini banyak sekali area yang berbeda beda dengan
Children Playground ini banyak sekali arena bermain yang bisa dimanfaatkan, seperti.
Perosotan, jungkat-jungkit, trampolin, hingga panjat tebing. Untuk bisa menikmati beragam arena di taman.
Ini, Anda hanya perlu mendaftar di aplikasi Jaki tanpa dipungut biaya sepeser pun alias gratis.

ecopark nah tidak hanya sambil santai santai di sini anda juga bisa

Nah, tidak hanya sambil santai-santai, di sini Anda juga bisa membakar santan yang Anda konsumsi saat Lebaran. Tapi tidak hanya itu, ada beberapa yang perlu diperhatikan saat bermain di Tebet Eco Park. Di antaranya, Anda bisa membawa makanan dari rumah karena di sini tidak ada pedagang yang berjualan di dalam. Kemudian jangan lupa membuang sampah pada tempatnya. Dan yang terakhir, jangan lupa memakai sunblock karena Jakarta lagi panas banget. Siti Badriah, Sony Sulistyo, Jakarta.